Penjabat Wali Kota Bekasi Raden Gani Muhammad membantah menerima arahan untuk memenangkan pasangan Capres-Cawapres tertentu pada pemilu 2024 lalu.
Dia mengatakan pejabat kepala daerah tidak memiliki kemampuan politis dan hanya menjalankan tugas secara normatif.
PJ Wali Kota Bekasi, kami tekankan di sini tidak pernah menerima arahan perintah dari pimpinan untuk memihak atau memenangkan salah satu pasangan calon tertentu.
Dan pendekatan kami di dalam pelaksanaan tugas, karena kami tidak punya kepentingan politis, kami pendekatan berdasarkan pendekatan normatif di dalam menjalankan tugas pemerintahan dan pembangunan di Kota Bekasi.
Dan saya sudah diperiksa di bawah sumpah oleh Bawaslu Kota Bekasi beserta beberapa camat dan beberapa pejabat eselon 2.
Dari hasil pemeriksaan Bawaslu Kota Bekasi itu putusannya tidak ditemukan pelanggaran.